Badan Pengawas Obat dan Makanan atau BPOM melakukan uji laboratorium terhadap ratusan produk obat sirup yang dikonsumsi anak-anak.
Dari jumlah itu sebagian orang atau sebagian obat nyatakan mengandung zat berbahaya dietilen glikol DEG dan etilen glikol atau EG.
BPOM kembali merilis hasil uji laboratorium pada ratusan obat sirop untuk anak-anak.
Ada 133 produk yang diuji. Hasilnya obat-obat ini dinyatakan tidak menggunakan empat pelarut propylene glikol, polyethylene glikol, sorbitol, dan gliserin.
Sedangkan dari 102 daftar obat yang diserahkan Kemenkes, ada 23 obat yang tidak menggunakan 4 pelarut.
Obat aman digunakan sepanjang sesuai aturan pakai dan 3 dinyatakan mengandung ED dan DEG melebihi batas aman.
Ketiga obat itu adalah Unibebi Cough, Unibebi Demam Sirup, dan Unibebi Demam Prop.
Tiga produk ini sebenarnya sudah dirilis oleh BPOM.
Di luar itu masih ada 69 produk yang masih dalam proses uji.
Kepala BPOM Penny K. Lukito mengatakan batas akan standar internasional cemaran ED.

apakah ini berkaitan dengan pengembangan barang
mg per kilogram berat badan per hari. Badan.
POM selalu melakukan juga patroli cyber.
Karena sekarang kita banyak sekali kami melihat maraknya penjualan online dari produk-produk obat tersebut.
Dan untuk menelusuri penjualan produk yang dinyatakan tadi tidak aman tadi ya.
Kami berkoordinasi dengan Kementerian Komunikasi dan Informatika dan Asosiasi E-commerce tentu.
Untuk melakukan take down terhadap
4.922.
Yang teridentifikasi melakukan penjualan sirup obat dan dinyatakan tidak aman tersebut ya. Dan